Jadi dalam peringatan Hari Lahir Pancasila.
Ende mendapat perhatian yang sangat khusus.
Karena di dalam sejarah perjuangan Bung Karno.
yang pernah dibuang di sini pada tahun seribu sembilan ratus tiga puluh empat seribu sembilan ratus tiga puluh delapan
Sampai 38 dan seluruh rekam jejak sejarah api perjuangan Bung Karno itulah.
Yang oleh Ibu Mega mendapat tempat khusus.
Dalam menghadapi tantangan-tantangan perjuangan ke depan.
Spirit dari Bung Karno ini bisa kita teladani bersama.
Dan guna menggelorakan seluruh rekam jejak sejarah perjuangan Bung Karno.
Maka hari ini ditandatangani dengan beberapa wilayah.
Yang merepresentasikan perjuangan Bung Karno.
Seperti dari Blitar, Sidoarjo, Mojokerto.
Surabaya, Bandung, kemudian beberapa wilayah lainnya.
Agar seluruh pemikiran-pemikiran Bung Karno.
Yang terekam pada tempat-tempat yang secara historis sangat penting.
Itu dapat diangkat bersama-sama.
Dan menjadi satu benang merah sejarah perjuangan Bung Karno.
Di Ende misalnya, kontemplasi tentang Pancasila.
Itu dilakukan dengan jernih.
Kalau soal ADART tadi yang ditandatangani itu, Mas?
Mencerminkan komitmen dari seluruh kepala daerah.
Untuk membangun kesepakatan bersama.
Di dalam menggelorakan semangat juang dari Bung Karno.
Bulan Juni adalah bulan Bung Karno.
Karena 1 Juni lahirnya Pancasila itu telah ditetapkan.
Dan kemudian 6 Juni lahirnya Bung Karno.
Sehingga selama satu bulan penuh.
Di dalam menggelorakan semangat kebangsaan itu.
Berdasarkan pemikiran-pemikiran Bung Karno.
Kepala-kepala daerah dalam wilayah-wilayah.
Dan ADRT tadi disaksikan oleh Ibu Megawati Soekarno.
Tadi mungkin sempat ditunjukin juga beberapa.
Peninggalan dari Bung Karno. Nah, ini ada kesan sendiri nggak sih dari
Mega mungkin saat tadi menceritakan ke Mas Hasto gitu?
Ibu melihat, bayangkan ketika tahun 34.
Bung Karno masuk ke rumah ini.
Belum ada listrik, air ledeng tidak ada.
Bung Karno menimba sendiri.
Dan kemudian mertua beliau juga wafat di tempat ini.
Lalu Bung Karno menggali yang kuburnya sendiri.
Kemudian juga bagaimana mencarikan nisan.
Ibu Mega tadi menunjukkan naskah tonel.
Yang semuanya menunjukkan pesan-pesan moral.
Di bawah pengawasan kolonialisme Belanda.
Dan kemudian menyusun tonel.
Disusun misalnya tentang dokter setan.
Bagaimana bahwa Indonesia yang mencoba.
Dimatikan oleh kolonialisme Belanda.
Tetapi punya jiwa yang hidup.
Oleh Bung Karno di Ende ini.
Mas, terkait dengan lokasi.
Untuk kemudian Bu Mega melaksanakan Hari Pancasila ini.
Ini ada kaitannya sebagai Ibu Mega sebagai Ketua Dewan Pengarah BPIP begitu.
Di kota kelahiran Pancasila.
Tapi kemudian Pak Presiden ada di Rokan begitu.
Atau ini sebenarnya pembagian tugas saja sebenarnya?
Ya, kalau Ibu Mega sebagai ketua Dewan Pengarah.
Di tempat yang mencerminkan api perjuangan dari Bung Karno.
Di dalam menghadapi tantangan yang tidak mudah.
Menggali seluruh spirit pemikiran Bung Karno.
Ini adalah suatu penjara terbuka.
Tapi yang kedua juga agenda agenda internal dari PD Perjuangan.
Kantor DPC PDI Perjuangan sudah berdiri dengan megah.
Sehingga nanti akan menerima.
Tidak hanya warga PDI Perjuangan.
Tapi bagi seluruh warga yang akan berziarah.
Di Ende tempat pembuangan Bung Karno ini.
Nanti juga dapat mampir ke kantor PDI Perjuangan.
Karena kantor kami adalah rumah rakyat.
Itu dilakukan di Riau.
Karena Pancasila itu dibumikan.
Jadi komplementer satu dengan yang lain.
Terus mungkin satu terkait ini kan.
Baru-baru ini ada kebijakan dari Mahkamah Agung soal usia cagup dan cawagup.
Saat pelantikan gitu. Nah, ini menurut Mas Hasto.
Rapat kerja nasional kelima PDI Perjuangan.
Untuk menggunakan hukum sebagai alat.
Itu tidak dibenarkan karena.
Itu berada di DPR.
Karena kita adalah negara kesatuan Republik Indonesia.
Hanya ada satu lembaga di tingkat nasional.
Seharusnya menjadi produk dari.
DPR RI yang memegang.
Kedaulatan dalam fungsi legislasi.
Bukan berada di lembaga yudikatif.
Ya, di dalam pidato.
Itu dikatakan sebagai autocratic.
Nggak bisa. Itulah yang dikritisi.
Demokrasi yang sehat bukan demokrasi kekuasaan.
Ini tenda ini sedang berjuang untuk mendapatkan teknis.
Sebagai hari, kota lahirnya Pancasila. Seperti apa tanggapan?
Oleh PD Perjuangan sebagai upaya untuk menggelorakan sejarah tentang Pancasila.
Yang tidak hanya sebagai ideologi pemersatu.
Tapi sebagai jawaban terhadap situasi dunia yang selalu diwarnai oleh konflik Pancasila.
Mengandung suatu nilai-nilai kemanusiaan, persaudaraan dunia.
Keadilan sosial bagi seluruh umat manusia sedunia.
Sehingga dengan penetapan Ende pada aspek yang sangat penting secara historis.
Bagi kelahiran Pancasila itu hal yang baik.
Mas, satu Mas terkait Tapera yang masih pro kontra, tanggapannya seperti apa Mas?
Ya, kami sudah nyampaikan di dalam rapat kerja nasional kelima.
Bahwa seluruh kebijakan-kebijakan pemerintahan negara.
Itu harus ditujukan pada upaya mewujudkan keadilan sosial bagi kesejahteraan rakyat itu.
Rakyat sedang menghadapi persoalan yang berat.
Persoalan korupsi yang diungkapkan oleh Kejaksaan Agung.
Jadi seharusnya pemerintah menempuh langkah-langkah pemberantasan korupsi.
Mengatasi kebocoran-kebocoran anggaran.
Dan kemudian baru menjalankan suatu kebijakan untuk rakyat.
Sehingga hal tersebut ya sebaiknya tidak diterapkan.
Artinya akan mendorong fraksi PDI Perjuangan di DPR untuk kemudian angkat suara soal ini, Mas?
Sudah berbicara fraksi-fraksi PDI Perjuangan di Komisi 5.
Sudah menyampaikan sikapnya bahwa kebijakan tersebut sangat memberatkan rakyat.
Ya boleh, semua boleh. Ini kan juga kemarin Pak Ma'ruf Amin nih baru bilang.
Kalau misalkan kalau saya boleh memilih, saya pengen jadi anaknya presiden. Nah, ini.
Menurut Mas Hasto ini sebuah jadi kritik juga nggak sih Mas, atau udah mulai?
Ya, semua paham apa yang disampaikan oleh Pak Wapres, Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yaitu kalau kita sebagai bangsa timur sangat memahami pernyataan tersebut.
Ya, itu udah tahu mana yang ditujukan dari pernyataan.
Ma'ruf. Bisa jadi ke buat orang terdekat juga gitu ya, Pak? Ya.
Ya, kita sudah tahu lah arahnya ke mana.
Jadi sekarang justru yang kita khawatirkan kan budaya proses yang seharusnya ditunjukkan oleh pemimpin tertinggi bangsa ini.
Ternyata justru sering di.
Bypass melalui sebuah proses yang tidak mencerdaskan budaya meritokrasi, budaya mengukir prestasi.